Ribu orang warga Kota Bekasi menderita infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA sepanjang tahun 2017.
Yang diduga diakibatkan oleh polusi udara.
Sebenarnya seberapa parah kualitas udara di Bekasi?
Berikut liputannya untuk Anda.
Polusi udara yang diakibatkan oleh asap kendaraan bermotor disebut sebagai penyebab utama dari tingginya.
Angka penderita infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA di Kota Bekasi.
Data Dinas Kesehatan Kota Bekasi menyebutkan, sepanjang tahun 2017,
Sebanyak 30.000 orang warga Kota Bekasi menderita ISPA.
Lantas, benarkah kualitas udara di Bekasi buruk?
Indeks standar pencemaran udara menjadi parameter untuk mengetahui.
Kadar PM10.
SO2 atau sulfur dioksida.
Jika 0 sampai dengan 50, baik.
lima puluh satu sampai seratus sama dengan sedang
Sampai 199 sama dengan tidak sehat.
Sampai 299 sama dengan sangat tidak sehat.
Sampai 3.000 sama dengan berbahaya.
Untuk mengetahuinya, kita bisa lihat dari alat Indeks Standar Pencemaran Udara atau ISPU.
Empat alat indeks standar pencemaran udara.
Yang di antaranya berada di kantor Wali Kota Bekasi dan Terminal Bekasi tidak berfungsi.
Jika dilihat dari laman situs Kementerian Lingkungan Hidup.
ISPU Kota Bekasi sebenarnya masih dalam kategori baik.
Tetapi berada di ambang batas.
Namun, pencemaran udara kronis terjadi di tempat tertentu.
Polutan yang ada di Kota Bekasi ini potensinya ada beberapa.
Antara lain ya transportasi, kegiatan usaha industri maupun kegiatan usaha jasa perdagangan.
Tetapi yang dominan mungkin adalah transportasi.
Lokasi di Jalan Kiai Haji Nur Ali, khususnya itu di dekat Pasar Sumber Arta.
Itu yang PM10-nya sudah mengkhawatirkan.
Karena dia menunjukkan indikasi bahwa itu tidak sehat.
Ini adalah kawasan Sumber Arta Kalimalang yang tadi dikatakan oleh Masri dari Dinas Lingkungan Hidup Kota Bekasi.
Kawasan ini bisa dikatakan sebagai kawasan yang cukup sibuk di Kota Bekasi.
Karena menjadi akses utama yang menghubungkan Jakarta dengan Kota Bekasi.
Dan tentunya dilintasi oleh ribuan kendaraan setiap hari.
Dan tak hanya itu, sejak tahun 2014 lalu juga di kawasan ini terdapat proyek tol Becakayu yang sampai saat ini masih berjalan.
Maka perpaduan asap kendaraan bermotor dengan polutan hasil pembangunan.
Menghasilkan PM10 atau debu yang sangat tebal seperti ini.
Tentu saya harus segera cuci tangan.
Di kawasan ini pun ada sebuah pasar yang menjadi tempat lalu lalang manusia.
Dan banyak sekali permukiman warga yang terletak di kawasan Kalimalang ini.
Maka tak heran jika sepanjang tahun 2017 lalu banyak sekali warga Kota Bekasi.

Karena inilah situasi yang harus mereka hadapi setiap hari ketika mereka keluar dari rumah.
ISPA adalah dampak yang dihasilkan dari polusi akibat PM10 di Bekasi dan daerah lain dengan tingkat polusi tinggi.
Namun, ancaman polusi udara terhadap kesehatan lebih dari itu.
Hasil uji Greenpeace dengan alat ukur laser EGG menunjukkan.
Tingkat polusi di Tambun, Kabupaten Bekasi dengan jarak 14 km dari pusat kota Bekasi.
pada desember dua ribu tujuh belas juga dalam kategori tingkat
Juga dalam kategori tidak sehat.
Data dari Komisi Penghapusan Bensin Bertimbal juga serupa.
Kedua uji ini juga turut mendeteksi partikulat matter 2.
Yang partikelnya lebih kecil dari diameter helai rambut manusia.
Hasilnya memperlihatkan angka PM 2,5 berada di atas standar yang ditetapkan WHO.
Sebesar 25 mikrogram per meter kubik.
Sejumlah penelitian menyatakan PM2,5 yang berasal dari asap kendaraan bermotor.
Asap rokok, industri dan kebakaran hutan ini memicu penyakit kronis.
Mulai dari stroke, jantung hingga kanker.
Mardika Utama, Bekasi.